aku mau ke tempat sampah aja deh
Ke mana larinya tuh bocah?
Udah kayak setan.
Malah tangan gue sakit banget.
Pokoknya kalau sampai ketemu,
Gue bujek-bujek.
Gue robek-robek kertas.
Mana bau banget ini.
Tangan gue dikerjain bocah.
Dia ini namanya Kang Dadang.
Dia bisa menerawang keberadaan Hafiz, Bu.
Ibu bisa ngobrol saja sama dia.
Saya bisa mendeteksi.
Keberadaan anak ibu.
Di mana anak ibu itu berada.
Ada di mana Pak Dadang?
Anak ibu ada di suatu tempat.
Tuh kan Bu, Kang Dadang sudah bisa merasakannya, Bu.
Anak ibu kembali lagi ke rumah ini.
Semua bisa diatur, Bu.
Asalkan harganya cocok.
Saya bisa melakukannya, Bu.
Pasti saya ingin anak saya kembali ke rumah, Pak Dadang.
Saya lebih percaya kepada Allah.
saya lebih percaya kepada allah
saya lebih percaya kepada allah
Saya yakin Allah akan selalu menjaga dan melindungi anak saya.
Selain itu juga.
Kalau pada Allah kan.
Gak usah pakai biaya.
Tapi ya sudahlah.
Kalau ibu tidak mau.
Saya juga tidak memaksa.
Susah untuk kembali ke rumah ini lagi.
Jadi ibu tidak mau.
Dia ini paranormal hebat, Bu.
Jadwalnya padat, Bu.
Bukannya saya tidak mau ditolong.

Saya hanya bisa pasrah sama Allah.
Ya udah, Bu.
Kalau begitu nggak apa-apa, Bu.
Permisi dulu, Bu.
Ya, terima kasih, Pak RT.
Kotak amalnya penuh.
Lu bisa menghasilkan uang banyak.
Kotak amal lu penuh.
Soal salaman sebodoh.
Yang penting lu sudah menghasilkan uang banyak.
Bonusnya juga banyak.
Lo mau bonus? Lo mau bonus juga?
Aku setuju banget tuh.
Kalian gak mau sama aku?
Kalau jadi orang itu.
Jangan kebanyakan ngarep.
Gak bagus, masih anak kecil kita itu.
Oke, udah.
Hari ini aku sama Odi. Dika.
Sama Milka tunggu di sini.
Keker, udah disiapin belum?
Ngapa? Gak suka lo?
Siapa sih yang gak suka? Gimana sih lo?
Mukanya biasa aja kali, kagak usah nyebelin gitu.
Odi, mukanya Dika kan dari dulu emang udah kayak gitu.
Ah, dengerin tuh. Emang nyebelin.
Nyebelin apa sih?
Minggir. Noval, udah deh.
Mendingan kamu buru-buru cabut deh.
Gue males nih liat mukanya si Odi. Enak gue.
Udah sana pergi lu. Pergi.
Aduh, mana sih dia?
Itu kan anak pengemis amal jariah itu.
Nih, nih. Tuh, itu.
Itu ada.

Peace.

Tungguin.
Jalan buntu lagi.
Aduh, aku ada ke mana ya?
aku mau ke tempat yang sampe aja deh
Ke mana larinya tuh bocah?
Udah kayak setan.
Pokoknya kalau sampai ketemu.
Gue robek robek kertas.
Mana bau banget ini.
Suwe, kan gue dikerjain bocah.
Dika bisa ketemu sama Hafiz.
Aku sama Dika ini kenapa banget.
Kok badan kamu bau banget sih?
Abis nyemplung di Bantar Gebang ya?
Aku tuh tadi diubur-ubur sama penjahat yang waktu itu.
Dika ditangkap sama penculik itu.
Ke sarangnya preman-preman itu.
Mau nyari ke mana?
Kita ikutin aja anak-anak itu.
Denger nih ya.
Gua disuruh Bang Kobar.
Jadi lu jangan coba-coba lari deh.
kalau cuma cuma lari dihajar lo
Sekarang itu waktunya kita bertobat.
Lu tau kan ada berita.
Trompet sangkakala di langit Amerika dan Eropa.
Kalian lihat deh.
Itu anak-anaknya.
Masuk ke markasnya Bang Kobar.
Kalau Dika disekap di situ.
Yang harus kita pikirin sekarang itu.
Gimana caranya kita masuk ke rumah itu?
Aku tahu.
Lewat belakang rumah aja.
Nah, aku setuju.
Kebetulan lu datang.
Eh, gue mau tanya.
Anak ini teman lo?
Tapi dia datang sendiri cari penyakit.
Aku itu diculik.
Aku itu mau bebasin kamu, Fish.
Soalnya kasihan ibu kamu cariin kamu terus.
Dan aku dan temen-temen aku.
Pengen belajar hafalin Al-Quran sama kamu, Fis.
Tampang lu tuh kagak ada pantes-pantesnya.
Untuk penghafal Al-Quran.
Besok Hafiz akan ngajarin lo.
Meminta uang amal jariah.
Di bis-bis pada orang-orang.
Mana hasil lu setengah hari?
Dan minta pada orang-orang.
Besok lu harus dapat lebih banyak lagi.
Gua lu percayakan.
Untuk ngawasin si Hafiz.
Apa dia berusaha untuk kabur lagi?
Suara apa tuh?
Suara apa itu di sana?
Ya cepat, bukan siap-siap tapi diam.
Sih.
Siapa sih berani masuk rumah ini sih?
Kalau pintu kebuka.
Ada yang masak ini, John.
Ya barang tentu.
Kita periksa.
Inyong yakin-yakinnya itu kucing mau kawin.
Kalau aman, kita keluar aja lah bro.
Lapor ke bos.